Yang sabar ya, Tin.
Mudah-mudahan nanti Entin dapat jodoh yang baik.
Benar kata Entin kemarin.
Lebih baik berpisah sekarang.
Daripada berpisahnya nanti.
Istri saya kabur, Pak Ustadz.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Istri kamu Juhana.
Sudah kembali ke Malaysia.
Kabur sama laki-laki lain, Pak Ustadz.
Dia terlibat kasus pembuangan bayi.
Nanti mungkin dia akan kembali.
Tapi kamu jangan terlalu berharap banyak.
Dia tahu semuanya.
Lihat dulu atuh, Kang.
Bagus nggak nih?
Aduh.
Ah.
Kang Idan memang hebat.
Seleranya teh bagus pisan.
Besok Neneng.

Jadi saya nggak bisa sering-sering ke sini.
Nanti istri kamu banyak tanya.
Kamu salah jawab lagi, Nin.
Bilang aja, Nin.
Kamu teh pernah main sinetron jadi figuran.

Jawab aja atuh, sinetron yang terkenal.
Iya tukang.
Lihat dulu yang ini atuh, Kang.
Semua yang saya pilih itu buat kamu.
Bagus itu teh.
Sekarang masukkan dulu bajunya.
Udah, saya mau istirahat dulu.
Ya atuh, Kang.
Yang sabar ya, Tin.
Nanti Entin dapet jodoh yang baik.
Benar kata Entin kemarin.
Lebih baik berpisah sekarang.
Kalau Entin perlu teman ngobrol.
Datang aja ke rumah emak.
Sekarang mak pulang dulu ya.
Mau siapin buka puasa.
Ini sepertinya semua orang ngomongin Ciyoyo.
Ya ampun, Sarkum.
Kamu sabaran sedikit bisa nggak sih?
Kalau itu mah nggak usah dikangenin.
Nanti juga pasti berantem.
Kamu kan bisa main ke sini setiap hari, Doi.
Iya, tapi kan ada Esi.
Kamu kan selalu ngobrol berdua.
Kamu kan juga kangen.
Kan ada saya, Aceng.
Nanti kamu saya temenin.
Tapi kan cuma kita berdua, Ceng.
Kita musuhan sama Kang Dadang sama.
Kamu jangan ninggalin Doi terus.
Nanti Idoi sama siapa? Kasian.
Saya temenin terus si Idoi.
Bener ya, Ceng?
Kita jalan-jalan bertiga aja.
Kamu, saya, sama Jennifer.
Yang bener, Ceng.
Kita jalan-jalan ke mana, Ceng?
Kita jalan-jalan ke air terjun Curug Ciganea.
Wah, bener itu, Ceng.
Nanti kita ajak Jeniper berenang di sana, Ceng.
Udah tenang aja, Doi.
Di air terjun itu kalau Lebaran.
Aduh, ampun rame pisan, Doi.
Banyak bener cewek cantik-cantiknya.
tidak ada yang bisa dipercaya
Kenapa sih, Doi?
Kamu kalau udah cewek juga pasti ninggalin saya, Ceng.
Ya emang saya ibunya, suruh ngawasin dia terus.
Kamu juga sih terlalu manjain si Idoi.
Tuh akhirnya gede ambek tuh.
Aceh gak akan ninggalin kamu.
Aceng mah suka bohong, Kum.
Kalau udah cewek saya emang gak dianggap temen sama Aceh.
Kita jalan-jalan ke Goa aja bertiga.
Nggak banyak cewek, banyak ular.
Pokoknya nanti kalau mama datang.
Debbie jangan pernah bilang sama mama ya.
Kalau Debbie sering nyumbang ke panti asuhan.
Sama ngasih-ngasih baju sama teman-teman.
Sama sepatu juga.
Pokoknya intinya gini.
Debbie jangan bilang sama mama.
Kalau Debbie baik sama orang lain ya.
Kan itu baik.
Pasti Mama seneng dengernya.
Masalahnya kalau Mamah tahu, Debbie.
Abis itu mama gak bakal beliin kamu apa apa lagi, Debbie.
Terus satu lagi.
Kenapa baju Debbie tinggal sedikit?
Bilang aja ketimbun longsor waktu di Cibarengkok ya.
oh jangan jangan jangan
Bilang aja kenapa baju Debbie tinggal sedikit.
Karena waktu dipakai udah banyak yang sepit.
Pas waktu dipakai ke sekolah.
Terus teman-teman pada ngeledekin Debbie.
Itu lihat tuh anaknya Ibu Iko.
Masa katanya orang kaya bajunya anaknya sobek-sobek?
Siapa bilang nggak boleh, Debbie?
Gak boleh, Pa.
Debbie mau mama marah sama papa?
Nah, maka dari itu, kalau mama marah sama papa,
Papa bisa nggak dibeliin emas lagi.
Begitu kejadiannya, Sep.
Berarti anak belum tentu terlibat, Pak Ustadz.
Kalau dia merasa tidak terlibat.
Kenapa dia harus takut?
Kalau Ana dinyatakan terlibat.
Maka dia tidak bisa lagi kembali bekerja ke luar negeri.
Makanya dia buru-buru kabur ke luar negeri.
Sekarang saya harus bagaimana, Pak Ustadz?
Kamu harus urus anak kamu.
Itu tanggung jawab kamu.
Kamu harus bisa menjadi tulang punggung dan.
Tulang rusuk sekaligus.
Saya pamit, Pak Ustadz RW.
Dunia ini tidak ada yang abadi, Asep.
Keadaan bisa berubah kapan saja.
Dulu kamu menjadi tulang.